Presiden Republik Indonesia Joko Widodo melakukan kunjungan ke Rumah Sakit Umum Subang, Jawa Barat pada Jumat pagi tadi.
Kedatangan orang nomor satu ini membuat suasana rumah sakit menjadi riuh lantaran tidak menyangka akan dikunjungi oleh Presiden.
Kedatangan Presiden Jokowi ke RSUD Subang didampingi Menteri Kesehatan Dr. Terawan serta sejumlah pejabat lainnya.
Kedatangan Presiden untuk melakukan sidak pelayanan kesehatan yang ada di RSUD Subang, Jawa Barat.
Presiden yang mengenakan kemeja putih langsung mendatangi satu persatu ruangan di rumah sakit ini.
Mulai dari ruang poli, ruang kelas 3, dan ruang pendaftaran.
Presiden juga sempat berbincang dengan pasien terkait pelayanan dari rumah sakit.
Sementara kunjungan Presiden ini membuat suasana di RSUD Subang menjadi riuh.
Banyak masyarakat dan pasien di rumah sakit ini yang berteriak dan meminta berswafoto dengan Presiden.